Tiada bertahan, semua takkan mampu mengubahku.
Sabtu malam, grup Kahitna tampil di panggung konser bertajuk Safety and Spectacular.
Tapi ada yang berbeda dengan konser ini.
Penonton yang hadir tidak bisa berinteraksi langsung di depan panggung.
Ya, penonton bisa menikmati konser ini dari dalam mobil mereka masing-masing.
Saat menonton drive-in konser ini, tata suara hanya dapat didengarkan.
Melalui frekuensi gelombang radio FM di dalam mobil penonton.
Sementara untuk menjaga kondisi di dalam mobil tetap aman,
Penyelenggara menyiapkan alat CO2 device monitor yang dipinjamkan untuk masing-masing mobil.
Ini adalah pengalaman yang benar-benar baru dalam menonton pertunjukan musik.
Terutama di masa pandemi seperti saat ini.
Karena penontonnya dari dalam mobil, performance-nya di depan. Jadi kita menunjukkan apresiasi kepada performance, tepuk tangannya.
jadi kita menunjukkan musik

Untuk memberikan tepuk tangannya, penonton bisa membunyikan klakson mobil mereka.
Drive-in konser yang digelar di tengah tingginya penambahan kasus COVID-19 di DKI Jakarta ini.
Memang menggunakan protokol kesehatan yang ketat.
Selain mobil disemprot disinfektan, pengunjung juga akan dicek suhu tubuhnya.
Dan kelengkapan masker sebelum memasuki area konser.
Saat konser berlangsung, penonton tidak diperbolehkan keluar dari mobil.
Selain untuk kebutuhan tertentu seperti ke toilet.
Ya, jadi kalau kita memang secara konsep awal itu.
Jadi memang keamanan itu menjadi frontliner dari program kita.
Di mana kita fokus menjaga safety.
Seru banget sih, soalnya kan udah gara-gara corona ini kan nggak ada konser musik.
Jadi pas kalinya ada drive-in konser ini langsung beli tiket.
Dan emang pecah banget sih, seru banget.
Drive-in konser ini digelar selama 2 hari.
Yakni pada 29 dan 30 Agustus 2020.
Di hari kedua nanti akan ada Afgan.
Dan Arman Maulana yang tampil.
Tiket konser dibanderol mulai dari Rp500.000 hingga Rp1.500.000.
Dan hanya tersedia untuk 300 slot mobil saja perharinya.
Nabila Putri, Nugra Endrianto, Jakarta.